Aku gak bisa temenin kamu sebentar ya.
Karena aku harus menggantikan posisi kamu.
Tapi aku janji habis dari sana.
Ya bukan lu doang sih sebenarnya.
Cuman entah kenapa ya.
Gue tuh ngerasa.
Antara kecelakaan Al sama tes DNA Reina.
Itu ada hubungannya.
Bisa jadi ketika Al lagi nyetir.
Dia tahu berita itu.
Dia kaget, dia syok.
Dan gak seperti apa yang diharapkan.
Akhirnya apa? Hilang konsentrasi, kecelakaan.
Diminta untuk masuk ke
Ruang ICU karena dokter ingin berbicara.
Aldebaran Alfari gimana, Mas?
Masih belum sadarkan diri?
Pasien atas nama Aldebaran Alfahri.
Belum sadarkan diri, Bu.
Terima kasih banyak ya.
Tidak boleh menjenguk sekarang.
Keluarga inti boleh masuk satu persatu.
Dan diwajibkan untuk memakai baju steril.
Oh gitu, yaudah terima kasih banyak ya Sus ya.
Sama-sama, Ibu. Permisi.
Yaudah, kamu masuk duluan sana.
Mama duluan yang masuk ya.
Aku tahu pasti mama khawatir.
Aku tunggu di sini.
Aku minta sama mama ketika mama masuk lihat Mas Al.
Tolong mama harus kuat ya.
Warahmatullahi wabarakatuh. Pagi sayang. Ini.
Nak, kamu kan udah semalaman di sana.
Pasti kamu sama Bu Rosa udah capek.
Gimana kalau sekarang papa yang gantian jaga di sana?
Jadi kamu sama Bu Rosa bisa istirahat ya.
Udah gini aja, nanti kalau ada apa-apa.
Pihak rumah sakit butuh apa apa, papa langsung kabarin kamu.
Andin akan mewakili suaminya untuk datang di launching itu.
Kamu adalah istri dari Aldebaran.
Iya sih Pak, kebetulan aku juga harus pergi sebentar.
Karena aku harus menggantikan posisi Mas Al.
Karena hari ini ada launching Maharatu Kosmetik.
Coba nanti aku tanya sama mama dulu kali ya.
So mama lagi ada di dalam.
Ya udah, makasih ya.
Papa berangkat sekarang ke rumah sakit.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Today.
Mama gak pernah ngeliat kamu seperti ini.
Hurts me so bad.
Yes. Sangat menyakitkan.
Buat liat.
Kamu ingat saat kita berlibur bertiga.
Gimana? Udah ini mah. Oh, good job. Well done, sayang. Al. Ya, Ma. What are you doing?
Lagi ngerjain iya Ma, iya ya. Lagi ngapain? Lagi ngerjain materi buat meeting besok, Ma. Kamu kok kerja terus sih? Sebentar ya, Ma.
Kita lagi liburan loh, Al. Ini foto-foto aja, Ma. Ayo. Pada nungguin si Al.
Pakai drone yuk. Pakai drone boleh.
Banyak banget nih tempat bagus mah. Mau foto di mana? Sini aja mah, sini aja mah. Boleh, boleh, boleh.
Al, come. Terbang dong. Sini. Ya. Satu, dua. Terus agak ke sana dong, biar ininya latar belakangnya kelihatan.
Seru juga ya.
Nggak bisa, Ma. Ini.
Keren banget soalnya. Lagian aku kan gak suka foto, Ma. Mama tahu kamu gak suka foto, cuman kan ini jarang-jarang dong. Yuk, mumpung kita lagi liburan. Sebentar.
hai hai your kay kamu gak papa nggak nggak papa lemme cek lined game be empat
hai gak papa mah aman aku cerah

aku lagi bekerja lagi ya

Sini, Ma. Mama pulang ya.
Mama pasti capek. Ya. Mau.
Di sini, Din. Mama mau nungguin Al. Iya, aku tahu. Aku juga pengen nungguin Mas Al.
Tahu mama saat ini lagi capek.

Ngurus siapa? Karena Mas Al sakit, Rena sakit.
Mama sakit. Ya, aku gak mau.
Mama ikutan sakit juga. Lagi pula, Ma, nanti Papa datang ke sini gantiin posisi kita ya.
Karena aku kan juga harus ada urusan di luar. Ya.
Wakilin Al. Tapi ya papa kamu gak apa-apa. Gak apa-apa. Malah papa.
Ya, mama pulang.
Ya, Mama harus istirahat ya. Please.
Aku telepon supir dulu ya.
Pak boleh ke Jakarta Hospital.
Buat mama ya. Terima kasih. Aduh, di mana?
Kertasnya. Pinggulku.
Ini sampai pegel dari.
Tadi ngeliatin kalau.
Kolong meja. Terus habis itu.
Laci-laci, ngider satu rumah.
Di mana ya?
Apa ketiup angin ya? Masa sih?
Kecil.
Kepegang lagi tadi.
Surat belum ketemu.
Malah kepegang cicak.
Kenapa sih?
Rumah ini cincinnya gede.
Gede banget.
Cari di mana lagi ini surat?
Aduh. Aduh, Kiki harus cari surat.
Ke mana lagi ya? Udah.
Kemari sampai jungkir balik.
Gak nemu-nemu. Nanti biar Kiki juga.
Sekaligus dia nyari obat pengus.
Usir hama berbentuk cicak.
Ini di mana-mana ada cicak loh.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Rumah ini kok bisa tiba-tiba hilang?
Antar Rena ke kamar ya, biar bisa istirahat.
Kasian udah capek kayaknya. Iya, Mas. Mbak Mici. Ya, Ki? Oh, Mbak Mici, oh, Kiki mau minta izin.
Keluar sebentar. Soalnya kan biasanya kan Kiki izinnya ke Ibu Rosa.
Kalau enggak Mbak Andin. Nah kan ibu sama Mbak Andin kan nggak ada di rumah, Mbak, jadinya Kiki minta izinnya ke Mbak.
Mbak, cuma sebentar. Ya udah, nggak.
Apa-apa. Makasih ya, Mbak ya. Kiki harus ngabarin.
Tante Mayang ini. Tante Mayang. Kiki. Halo, Ki.
Oh, bagus kalau begitu. Jadi kita ke

Mayang mau ngomong soal apa ya sama Kiki?
Obrolan Tante Mayang ke Kiki, apa pun.
Nanti aku sampein ya. Aku berangkat.
Dulu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sus, Saya boleh masuk? Ya.
Untuk menjenguk. Oh, silakan, Bu. Ya.
Kamu seperti ini.
Lebih menyakitkan ya daripada saat kamu.
Aku, Mas. Aku masih Padahal kemarin aku nyuruh kamu istirahat. Masih dengan perasaanku yang Tapi kalau
Kamu istirahat seperti ini, Mas.
Tak berubah dan tak pernah. Berbaring.
Tidak berdaya. Tidak.
Masih yakin nanti milik.
Aku gak sanggup, Mas.
Ada gunting kuku nggak?
Oh, ada Bu, sebentar ya.
Terima kasih banyak ya.
Aku sebenarnya.
Mas. Aku gak kuat.
Melihat kamu seperti ini.
Aku merindu, ku yakin kau.
Mas bangun, Mas.
Jangan tinggalin aku sendiri di sini, Mas.
Aku gak bisa hidup tanpa kamu, Mas.
Cepet buka mata.
jangan tinggal dengan aku sendiri disini
aku tak bisa irut sama kakakku
aku tak saya harus ke sana
Aku
dan beri otro
Pak, berhenti di depan aja ya.
Terima kasih, Pak.
Ngapain lo di sini?
Mau ketemu sama lo.
Ya habisnya kalau misalnya gue ngajakin lu ketemuan.
Pasti lo gak mau kan?
Ya jelas gue gak mau lah.
Itu kan Ricky.
Aku harus tahu mereka bicarakan apa.
Elsa sama Ricky nggak boleh lihat aku ada di sini.
Mau lo tuh apa sih?
Gue gak perlu basa-basi, Sa.
Lo tau kan?
apa yang gue mau dari lu
Jadi apa pun yang lo minta,
gue gak mau
aku ngelak permintaan lu sa
Lo juga tahu kan?
Gue punya kartu as lo, Sa.
Itu bener-bener kurang ajar ya.
Besok jam.
7 malam ya.
Ricky mau ngajak Elsa ke mana ya?
Gue bakal nyiapin semuanya.
Dan itu akan menjadi perfect buat kita.
Ricky pasti minta bayaran atas bantuannya.
Buat Elsa selama ini.
Dan bayaran itu.
Bukan uang, tapi.
Waktu jam besuknya sudah habis.
Ibu mohon segera keluar agar pasien dapat beristirahat.
Temenin kamu sebentar ya.
Karena aku harus menggantikan posisi kamu.
Tapi aku janji habis dari sana.
Aku langsung ke sini lagi ya.
Untuk jagain kamu terus, Mas.
Aku pergi dulu ya.